Ya, Kapolri Jenderal Badrodin Haiti akan memasuki masa pensiun pada bulan Juli mendatang.
Dan ada beberapa nama jenderal bintang 3 dan juga 4.
Yang berpotensi besar menduduki jabatan nomor 1 Korps Bhayangkara.
Dan berikut sejumlah nama jenderal tersebut yang kami kutip dari situs detik.com.
Pertama ada Wakapolri Komjen Budi Gunawan.
Budi Gunawan adalah lulusan Akademi Polisi tahun 1980.
yang lahir di surakarta jawa tengah sebelas desember seribu sembilan ratus lima puluh sembilan
Dan Budi Gunawan akan memasuki pensiun pada 2000.
Dan selanjutnya ada Inspektur Pengawasan Umum Polri yaitu Komjen Dwi Priyatno.
Ia adalah Akpol 82, lahir di Purbalingga, Jawa Tengah pada 12 November 1900.
Dwi Priyatno akan memasuki pensiun pada tahun 2017.
Lalu ada juga Kepala Badan Pemelihara Keamanan Polri yaitu Komjen Putut Eko Bayuseno.
Yang merupakan lulusan Akpol 84.
ia lahir di tulung agung jawa timur dua puluh delapan mei seribu sembilan ratus enam puluh satu
28 Mei 1961 dan Putut.
Akan memasuki pensiun pada 2019.
Dan kemudian ada Kepala BNN Komjen Budi Waseso.
Ia juga merupakan lulusan Akpol 84 dan lahir di Pati, Jawa Tengah, 19 Februari 1960.
Mantan Kabareskrim Polri ini akan memasuki pensiun pada tahun 2019.
Ada juga nama Kepala Lembaga Pendidikan Polri, yaitu Komjen Syafruddin, lulusan Akpol 85.
Ia lahir di Ujung Pandang, Sulawesi Selatan 14 April 19.
Dan Syafruddin akan memasuki pensiun pada 2019.
Selanjutnya ada Sekretaris Utama Lemhanas Komjen Suhardi Alius.
Suhardi adalah lulusan Akpol 85, lahir di Jakarta 10 Mei 1965.
Suhardi yang juga mantan Kabareskrim ini baru akan memasuki masa pensiun pada tahun 2020.
Lalu nama Irjen Tito Karnavian juga berpeluang.
Mantan Kapolda Metro Jaya yang baru dilantik menjadi Kepala BNPT ini.
Akan segera menjadi jenderal berbintang 3 dan merupakan lulusan Akpol 87.
Ia lahir di Palembang, Sumatera Selatan.
26 Oktober 1964 dan Tito baru akan memasuki masa pensiun pada 2000.